Sebelum erupsi Gunung Semeru di Jawa Timur terjadi pada Minggu pagi, ratusan keluarga masih tinggal di
Zona merah Semeru, tepatnya di Desa Curah Kobokan dan Kajar Kuning. Setelah terjadi erupsi, abu
Vulkanis setinggi 3 meter menimbun lebih dari 200 rumah. Saat ini saya sedang berada di Desa
Kajar Kuning tepat berada di bawah Desa Curah Koboan, dan area ini merupakan area terdampak.
Cukup parah dari abu vulkanik Gunung Semeru, bisa dilihat dari ketinggiannya. Diperkirakan.
Ketinggiannya mencapai sekitar 3 sampai 4 meter dan bangunan ini diperkirakan tingginya sampai
Meter hingga kubah dan saya masih bisa memegang bagian atapnya. Karena situasinya masih berada
Di level awas, maka tim BPBD dan juga Basarnas meminta warga yang melakukan evakuasi.
Barang dan juga hewan ternak untuk segera turun karena dikhawatirkan akan ada erupsi susulan.
Akibatnya, warga yang masih memiliki sejumlah barang peninggalan di zona merah tersebut.
Berbondong-bondong mengungsi dengan mengangkut seluruh perabot rumah tangga. Untuk mempercepat
Proses pengangkutan, petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah Lumajang dan sukarelawan turut.
Membantu warga. Hal ini dilakukan sebagai upaya agar warga segera meninggalkan zona merah.
Sebetulnya juga karena barangnya banyak gitu, jadi harus ada bantuan.
Dari pihak lain gitu. Kan harus gerak cepat. Kemungkinan masih ada lagi, bisa ada nyusul lagi.
Kan bahaya kalau nggak segera. Terlihat sebuah sepeda motor yang tertimbun dapat diselamatkan.
Aksi cepat tanggap relawan dan petugas mendapat apresiasi dari warga. Saya tepat lah, karena kan.
Pagi-pagi semua kan relawan kan sudah datang juga. Orang sini juga dibantu ya, untuk orang sini juga.
Membantu untuk evakuasi barang-barang orang. Di sisi lain, para warga mengaku nekat bertahan di zona merah.
Karena tidak ada pilihan lain, mereka harus menyelamatkan harta benda dan memastikan tanaman.
Di lahan pertanian masih bisa diselamatkan. Cuman kita mau menyelamatkan apa, Ibu? Harta.
Benda di sana lah buat dibawa ke Huntap itu. Kalau di Huntap ya kita memang untuk saat ini bantuan banyak.
Kan, tapi ke depannya kita kan belum tahu apakah gimana ya. Kan bertaninya kita ini masih ada di
Dusun Kajar Kuning gitu loh, Bu. Sekitar 5.000 truk dikerahkan, sejumlah mobil pickup berlalu lalang.
Membawa berbagai perabot dan hewan ternak. Petugas juga berupaya memperingatkan warga agar waspada dan
Tidak beraktivitas di zona merah selama Gunung Semeru masih berstatus awas atau berada di level 4.
Jawa Timur.